Rumah Sakit Pusat Otak Nasional Prof. Dr. Dr. Mahar Mardjono, Jakarta.
Kini menjadi salah satu pusat pendidikan dan riset untuk neurologi nasional.
Rumah sakit yang berulang tahun ke-9 ini juga mendapat kesempatan.
Memperluas area untuk menambah kapasitas pasien.
Hal tersebut disampaikan Dirut RS PON Jakarta, Dr. Adin Nulkhasanah.
Jumat pagi dalam acara peringatan ulang tahun ke-9 RS PON Jakarta.
Yang digelar di Auditorium RS Pon Jalan MT Haryono, Jakarta.
Adin juga menambahkan di usia ke-9 ini RS PON terus berbenah diri.
Untuk memberikan pelayanan terbaiknya untuk masyarakat.
Pada 2023 ini, RS PON mendapatkan tiga penugasan khusus dari Kementerian Kesehatan.
Yaitu menjadi rumah sakit yang mempunyai pelayanan excellent.
Serta menjadi pusat riset dan pendidikan neurologi.
Selain itu, RS PON juga mendapatkan kesempatan untuk memperluas rumah sakit.
Agar bisa menampung jumlah pasien yang lebih banyak.
Dengan tiga penugasan khusus tadi, Adin juga berharap agar masyarakat Indonesia.
Lebih memilih berobat di Indonesia dibandingkan berobat ke luar negeri.
Jadi kita sebagai salah satu UPT vertikal Kementerian Kesehatan.
Mendapatkan 3 penugasan utama dari Menteri Kesehatan.
Yang pertama memberikan layanan yang sangat memuaskan atau center of excellence kalau disebutkan.
Kemudian juga menjadi pusat pendidikan dan riset.
Nah, Rumah Sakit PON juga ditetapkan sebagai salah satu tempat pendidikan.
Yang berbasis kolegium nantinya untuk neurologi oleh Bapak Menteri Kesehatan.
Ini sesuai dengan Undang-Undang Kesehatan yang baru disetujui DPR kemarin.
Kemudian yang berikutnya sebagai pusat riset tentunya.
Riset yang mengarah kepada precision medicine.
Jadi gimana pelayanan itu berbasis individu.
Kemudian juga layanan di e-respon juga antriannya semakin tinggi.
Sehingga kebutuhan tadi sebagai tiga yang penugasan tadi.
Sehingga diberikanlah lokasi baru di sebelah dari rumah sakit ini.
Untuk dibangun gedung yang baru untuk memenuhi ketiga tugas tadi.
Jadi bisa memenuhi tuntutan masyarakat memberikan layanan yang baik.
Tidak hanya harus keluar negeri, tentunya di Indonesia juga bisa.
Nah, ini menjadi tantangan dari Erespon untuk memberikan layanan yang excellent tadi.
Juga bisa memuaskan masyarakat ke depan.